Total kekayaan rumah tangga di Indonesia tembus 1,8 triliun dolar Amerika atau sekitar 24 ribu triliun rupiah.
Menurut laporan lembaga keuangan asal Swiss, Credit Suisse Research Institute.
Total kekayaan ini tumbuh 4,4% dari tahun 2016 sebesar 1,72 triliun rupiah.
Kekayaan rumah tangga Indonesia diproyeksi meningkat 8,7% per tahun dalam 5 tahun ke depan.
Sehingga mencapai 2,8 triliun dolar Amerika Serikat pada 2012.
Credit Suisse Research Institute mengungkapkan dalam 10 tahun sejak awal krisis keuangan global.
Terjadi peningkatan signifikan dalam kekayaan di semua wilayah di dunia.